Sebuah unggahan menghebohkan jagat media sosial Twitter.
Pasalnya, salah seorang pengguna menuliskan cuitan yang dianggap menghina Iriana Jokowi.
Cuitan berisi foto Iriana berdiri berdampingan dengan ibu negara Korea Selatan Kim Keon Hee.
Dalam gelaran acara konferensi tingkat tinggi G20 di Bali.
Foto yang beredar sebenarnya tidak direkayasa atau diberi efek macam-macam.
Namun tulisan yang diunggah bersama foto itulah yang menyebabkan kehebohan.
Diisyaratkan oleh tulisan itu ada satu orang dari foto yang menjabat sebagai majikan.
Sementara yang lain sebagai asisten rumah tangga.
Foto dan cuitan itu diunggah akun bernama @koprofiljati.
Yang belakangan diketahui bernama Karisma Jati.
Pengamat media sosial Enda Nasution menilai motif popularitas cenderung memengaruhi interaksi antar netizen.
Dalam membuat dan merespon unggahan.
Ada kayak semacam kompetisi untuk paling lucu atau paling jahat gitu ya.
Atau paling keji, sehingga harus ada menggunakan kata-kata lain yang lebih kreatif lagi.
Di satu sisi kreatif, tapi di sisi lain jadi saling menimpali gitu ya.
Karena kita tidak mengatakannya sendiri.
Nah, ini jadi sebenarnya fenomenanya satu.
Selain dia dari jauh, tidak berhadapan langsung.
Hanya secara maya, tapi juga gerombolan.
Sementara itu, pengamat politik Henry Satrio mengatakan reaksi netizen seharusnya ditanggapi pemerintah sebagai kritikan.
Bukan hujatan semata.
Sekarang pertanyaannya, apakah pemerintah pernah melakukan pendidikan politik?
Pernah melakukan pendidikan komunikasi politik atau pendidikan ekspresif gitu ya.
Kepada warga negara yang melakukan kegiatan di sosial media.
Kan belum secara formal, yang dilakukan hanya.
Himbauan-himbauan, misalnya tolong jaga adab gitu ya.
Atau misalnya jaga emosi dan lain-lain, itu kan hanya himbauan-himbauan saja. Tapi
Ranah media sosial membuka peluang berekspresi bagi pengguna.
Bijak bermedia sosial menjadi cara menangkal tendensi negatif yang dapat menjadi bumerang bagi pengguna itu sendiri.
Roni Satria, Jakarta.